Partai Golkar menggelar sejumlah rangkaian acara dalam perayaan hari ulang tahun ke-58 yang diawali pada 16 Oktober hingga 21 Oktober 2022 mendatang.
Rangkaian acara mulai dari jalan sehat, ziarah ke makam pahlawan, hingga konsolidasi internal Partai Golkar digelar dalam satu tujuan besar.
Yakni memanaskan mesin partai dalam memenangkan kontestasi pemilu 2024 yang akan datang.
Menyongsong hari ulang tahun Partai Golkar ke-58 yang jatuh pada 20 Oktober mendatang,
Partai Beringin menargetkan untuk memecahkan rekor MURI dengan pelaksanaan jalan sehat serentak terbesar.
Yang akan digelar secara bersamaan di 37 provinsi dan 500 kabupaten kota se-Indonesia.
Ketua Panitia Penyelenggara Maman Abdurrahman menyebut bahwa agenda Jalan Sehat Serentak.
Bertujuan untuk membangun soliditas seluruh.
jalan sehat serentak adalah elemen partai dalam bekerja sama memenangkan golkar di pemilu dua ribu dua puluh empat
Selain jalan sehat bersama, Golkar juga menggelar agenda ziarah bersama di Taman Makam Pahlawan.
Hingga diakhiri dengan agenda konsolidasi nasional yang dibawakan langsung oleh Ketua Umum Airlangga Hartarto.
Kita Partai Golkar membuat beberapa rangkaian acara yang di mana salah satunya adalah jalan sehat serentak di seluruh Indonesia.
Di mana Jalan Sehat Serentak ini target kita adalah memecahkan rekor muri terbanyak di seluruh Indonesia.
Di mana sampai pada hari ini kurang lebih yang sudah mempersiapkan diri untuk menyelenggarakan jalan sehat pada tanggal 16 Oktober.
2 hari nanti ke depan, yaitu kurang lebih di sekitar 400-an titik seluruh Indonesia.
Ketua Steering Committee HUT Golkar, Ace Hasan Syadzily menyebut bahwa secara garis besar makna filosofis dari seluruh rangkaian acara tersebut.
Adalah menyiapkan infrastruktur Partai Golkar dari mulai tingkat pusat, provinsi, hingga kabupaten kota dalam mewujudkan tema besar Golkar Menang, Rakyat Sejahtera.
Karena optimisme itulah, maka kami yakin kita akan menang nanti di tahun 2024. Oleh karena itu, tema yang kita angkat dalam HUT.
Kali ini adalah Golkar menang, rakyat sejahtera.
Nah, tema itulah yang mendasari mengapa kami merasa penting sekali untuk menegaskan optimisme Partai Golkar dengan menghadapi pemilu 2024 dengan jalan sehat di tahun 2022 ini.
Karena kami meyakini bahwa dengan kita dari mulai sekarang sudah mulai lari-lari kecil lah ya, dengan sehat maka insya Allah Golkar 2024.
Dan kalau Golkar menang, maka insya Allah Golkar akan membawa kesejahteraan bagi rakyat Indonesia.
Agenda konsolidasi HUT Golkar juga direncanakan akan dihadiri oleh Presiden Joko Widodo serta seluruh ketua umum partai politik, khususnya yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu.